Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melakukan pengecekan penyekatan jalur.
Seiring pelaksanaan larangan mudik yang dimulai pada 6 Mei 2020.
Gerbang tol Kalikangkung menjadi tinjauan pertama Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Dalam melihat kesiapan penyekatan jalur seiring diberlakukannya larangan mudik pada 6 Mei 2021.
Gerbang tol Kalikangkung merupakan salah satu titik penyekatan mudik.
Yang menjadi titik utama arus kendaraan dari Jakarta masuk ke Jawa Tengah.
Tak hanya penyekatan, Ganjar juga memastikan langkah tegas yang diambil aparat.
bila mendapati aksi nekat pemudik yang mencoba masuk Jawa Tengah. Oh ya, kita memastikan persiapan menjelang tanggal 6 karena dugaan saya malam ini dan besok ini akan menjadi puncak-puncaknya, dugaan saya malam nanti. Maka kalau kita bisa melakukan pengecekan, ini adalah tempat screening. Setelah mereka masuk dari Pejagan, kalau dari sisi barat, maka ini adalah screening yang kedua. Dan kemarin Pak Wahono sudah mendapatkan satu ya, yang tidak tertib, tidak mengikuti prokes, dibalikin. Nah, kalau mereka dibalikkan, kita sudah siap pintu-pintu yang potensi mereka akan masuk ke kiri kanan ya, pintu-pintu keluar, maka kita akan tutup, sehingga mereka akan balik. Maka saya minta kepada masyarakat, tolong untuk tidak mudik dulu, tolong aturannya ditaati agar kita aman dan nanti perjalanan panjenengan semuanya bisa tidak perlu dilakukan jauh-jauh. Silakan jalan di sekitar tempat tinggal masing-masing. Dari survei yang dilakukan
Perhubungan ada sedikitnya 81 juta orang yang akan mudik pada masa liburan panjang Lebaran tahun 2021. Dari angka tersebut ada sekitar 27 juta orang atau 11% yang tetap ingin mudik di tengah munculnya larangan mudik. Jawa Tengah sendiri menjadi tujuan utama para pemudik dari wilayah Jabodetabek.
Di mana ada sekitar 12 juta orang yang akan mudik ke wilayah Jawa Tengah. Damar Sinuko, Semarang.